Terima kasih masih bersama kami di Newsroom.
Pemirsa, Kementerian Keuangan RI memberikan klarifikasi terkait dengan nilai transaksi mencurigakan.
Melibatkan pegawai Kemenkeu yang menjadi pembahasan di Komisi 3 DPR RI.
Pihak Kemenkeu membantah terjadinya perbedaan data transaksi janggal.
Senilai triliunan rupiah antara pihaknya dan juga Menko Polhukam Mahfud MD.
Karena berasal dari sumber yang sama, yaitu laporan PPATK.
Wakil Menteri Keuangan Suahasil Nazara pada Jumat siang menjelaskan.
Pihaknya telah melakukan proses klarifikasi transaksi janggal.
Yang diduga melibatkan pegawai Kemenkeu senilai 349 triliun rupiah.
Proses menghitung dan menganalisis surat laporan PPATK yang diterima Kemenkeu pun.
Dilakukan dengan berbagai cara.
Namun akibat Kemenkeu hanya menerima 300 atau 200 dari 300 surat laporan PPATK.
Maka sempat memunculkan perbedaan data.
Kemenkeu pun akhirnya melakukan pemeriksaan kembali terhadap ratusan surat laporan PPATK itu.
Surat yang dikirimkan PPATK langsung kepada aparat penegak hukum.
Sehingga akhirnya diperoleh data yang sama untuk menjelaskan data agregat dugaan TPPU.
Yang terkait dengan Kemenkeu periode 2009 hingga 2023.
Yang terbagi menjadi tiga kelompok laporan hasil analisis atau LHA.
Surat PPATK ke Kementerian Keuangan tertanggal 13 Maret 2022.
Berisikan rekap atas 300 surat, berisi rekap atas 300 surat yang pernah dikirimkan PPATK.
Dikirimkan ke PPATK ke mana?
Dikirimkan oleh PPATK.
Ada yang dikirimkan ke APH, itu bagian yang oranye,
Dikirimkan ke Kementerian Keuangan.
Itu yang 200 surat.
Angkanya kurang lebih ya.
Kenapa angkanya ini secara keseluruhan mirip?
Karena memang kita bekerja dengan data yang sama, yaitu 300 surat.
Ini yang saya lingkarin merah di bawah.
Sama-sama 300 surat.
Dan keseluruhan 300 surat itu nilai totalnya berapa?
Sumber datanya sama, yaitu rekap surat PPATK.
Cara menyajikannya bisa berbeda, tapi kalau dikonsolidasi ya ketemu.